Adalah tahun terakhir Presiden Joko Widodo menjabat.
Sejumlah capaian dalam pembangunan infrastruktur diklaim berhasil membangun ekonomi nasional.
Sejauh mana infrastruktur yang terbangun memberikan manfaat bagi pertumbuhan ekonomi?
Termasuk di Amerika Latin dan Turki bahkan belum berhasil menurunkan tingkat. Pada 19 Mei 2023 dalam rapat paripurna bersama DPR,
Menteri Keuangan Sri Mulyani membeberkan capaian kepemimpinan Joko Widodo selama menjabat.
Menteri Keuangan menjabarkan panjang jalan nasional meningkat 1.385 km dari 46.432 km pada 2014.
Menjadi 47.813 km per 2000.
Jalan provinsi dan kabupaten bertambah dari 464.280 km menjadi 501.344 km.
Sementara jalan tol meningkat dari 930 km pada
Menjadi 2.499 km pada 2021.
Dan 1.800 km sedang dalam tahap pembangunan.
Infrastruktur bendungan meningkat dari 15 bendungan pada 2014.
Menjadi 42 bendungan.
Sementara infrastruktur energi dan kapasitas pembangkit listrik meningkat 20 gigawatt selama dekade terakhir.
Antara 2015 sampai 2021.
Pemerintah telah menggelontorkan anggaran infrastruktur sebesar 2.700.

Menteri Keuangan juga menekankan bahwa pada 2021.
Pembangunan bendungan dan irigasi akan dilanjutkan.
Pemerintah akan fokus untuk melanjutkan pembangunan infrastruktur prioritas nasional.
Dan ibu kota negara Nusantara.
Dalam 10 tahun terakhir kita juga melihat dan merasakan berbagai kemajuan hasil pembangunan infrastruktur.
Infrastruktur vital meningkat signifikan.
Panjang jalan nasional yang sebelumnya tercatat 46.432 km.
Tahun 2014 meningkat.

Lima km menjadi 47.817 km.

Pemerintah akan fokus untuk melanjutkan pembangunan infrastruktur prioritas dan ibu kota negara IKN Nusantara.
Hal ini juga sangat strategis untuk mendorong gerak roda ekonomi dan pemerataan pembangunan.
Namun pembangunan infrastruktur yang masif ini dinilai belum efektif.
Dan belum memberikan manfaat bagi perekonomian daerah tersebut.
Pengamat kebijakan publik Agus Pambagio menilai perencanaan proyek infrastruktur era Jokowi
Dibuat berdasarkan proyek, bukan berdasarkan program yang saling terkait.
Akibatnya infrastruktur tersebut kurang memberi manfaat pada
Konektivitas angkutan logistik dan angkutan manusia.

Agus Pambagio menyoroti pembangunan infrastruktur yang tidak melibatkan ahli antropologi saat perencanaan.
Sehingga tidak memiliki mitigasi ketika muncul resiko tidak adanya aktivitas ekonomi di proyek tersebut.
Proyek juga dibayangi oleh korupsi sehingga kualitas bangunan tidak baik.
Peraturan Menteri Perhubungan juga dilanggar karena jarak pembangunan yang terlalu dekat satu sama lain.
Seperti yang terjadi pada Pelabuhan Batang dan Pelabuhan Kendal.

Keduanya berdekatan dengan Pelabuhan Tanjung Emas Semarang dan pintu gerbang Laut Jawa Barat.

Sebagian besar proyek dalam satu dekade disebut Agus mubazir karena belum mencetak pendapatan. Presiden Republik Indonesia,
Akibat tidak ada pengguna jalan yang melintas atau kurang penumpang dan barang pada sebuah bandara dan pelabuhan.
Hal itu disebabkan tidak ada bangkitan ekonomi pada titik ujung proyek seperti yang terjadi di Jalan Tol Manado Bitung.
Akibatnya anggaran ribuan triliun rupiah yang digelontorkan membebani APBN dalam bentuk utang.
Coba perhatikan Bandara Kertajati, perhatikan Pelabuhan Patimban, Pelabuhan Bandara Sudirman, Bandara Ngloram, ya kan, jalan tol Manado Bitung.
Nggak ada yang lewat, nggak ada yang pakai. Jadi artinya pembangunannya masih betul, tetapi tidak optimal.
Karena perencanaannya kurang. Karena perencanaan kurang itu akhirnya terkena pada perusahaan-perusahaan KPBU.
Yang membangun infrastruktur, yang karya-karya itu kan sekarang jadi bermasalah.
Karena ketika mereka ditunjuk untuk membuat proyek infrastruktur, mereka tentu pengadaan tanah mereka lakukan.
kemudian mereka beli aset kemudian setelah jadi asetnya tidak bisa dipakai karena tidak ada yang menggunakan

ini yang jadi persoalan
Bagio menegaskan persoalan infrastruktur mangkrak akan menjadi pekerjaan rumah bagi presiden selanjutnya.
Presiden mendatang juga harus membangun bangkitan ekonomi di sekitar proyek dan wajib menyicil utang-utang bertenor panjang. Desi Aritonang, Ricky Maulana.